Datang dari tanah air, di mana Mooryati Soedibyo, pendiri dari produsen kecantikan kosmetik dan
Jamu terkemuka asal Indonesia, Mustika Ratu, meninggal dunia pada usia 96 tahun.
Di Tapos, Bogor, Jawa Barat. Jenazah almarhum disemayamkan terlebih dahulu di rumah duka.
Di Jalan Mangun Sarkoro, Menteng, Jakarta Pusat. Menurut rencana, jenazah akan dimakamkan di daerah
Tapos, Bogor, Jawa Barat. Almarhumah meninggal dunia pada usia 96 tahun. Mooryati pernah menjabat
Sebagai Wakil Ketua Dua Majelis Permusyawaratan Rakyat periode 2004 hingga 2009. KPU hidup di suasana yang dibukakan ada Cucu dari Sri
Susuhan Pakubuwono X Keraton Surakarta ini juga merupakan pencetus dari ajang Putri Indonesia.